Bersiaplah untuk mati.
Apa yang kau lakukan? Mengirim Kuranion ke bumi tanpa melapor.
Lady Mosa, lebih baik kau jelaskan alasanmu. Sekarang!
Maaf, masih ada selimut lagi?
Selimut, ada, sebentar ya.
Oh, jadi gitu ya.
Ini masukin, ya, ini juga masukin.
Akhirnya kau muncul juga, monster voodoo.
Kembalikan Rena sekarang.
Apa Anda pernah melihat batu seperti ini?
Kalau cuma lihat foto, saya tidak ingat.
Dulu pernah ada kejadian monster raksasa mengamuk kan?
Nah, kira-kira setelah kejadian itu,
Oh, yang waktu itu.
Mengingatnya aja aku merinding.
Kondisi saat itu sangat parah.
Boro-boro memperhatikan batu.
Oh, begitu ya?
Eh, anak muda.
Aku melihat orangnya pada hari itu.
Bapak tahu tentang batu ini?
Aku tidak tahu tentang batu ini.
Tapi aku melihat.
Orang yang sedang mengumpulkan sisa-sisa raksasa itu.
Maksud Bapak apa?
Aku pikir dia orangnya aneh.
Dimas, kamu lagi ngapain di situ?
Alat ini.
Baru pertama kali aku melihatnya.
Ini bukan alat biasa.
Ini adalah alat komunikasi portal.
Maksudnya ini adalah alat yang menghubungkan.
Dunia ini dengan dunia paralel.
Alat ini dikirimkan oleh orang tuaku.
Tapi sayangnya alat ini udah rusak.
Jadi nggak bisa berfungsi lagi.
Kami sangat ingin memperbaikinya.
Tapi kami nggak paham struktur dari alat ini.
Kalau begitu, bagaimana jika alat ini
Dianalisa di laboratorium Aksara Corporation.
Ide yang bagus.
Power Stone memanggil.
Yang Mulia Black Lord.
Keberadaan 6 dari 7 Power Stone sudah diketahui.
Power Stone merah yang dimiliki Satria Bima.
Adalah batu pengendali api.
Ia bisa mengendalikan api yang bisa membakar apa saja.
Power Stone biru adalah batu pengendali angin.
Tidak hanya menjadikan Satria Bima bisa terbang mengendarai angin.
Tapi juga membuat pedang dan anak panah dari angin.
Power Stone hijau adalah batu pengendali kekuatan bumi.
Tubuh Satria Bima menjadi sekeras karang.
Kekuatannya pun bertambah.
Dibawa oleh Satria Azazel.
Dia berpindah-pindah tempat sehingga sulit dideteksi.
Power Stone putih adalah batu pengendali es.
Ia dapat membekukan apa pun.
Misi perampasan Power Stone dari gadis yang bernama Rika itu gagal. Padahal sudah hampir berhasil.
padahal sudah berhasil
Sudahlah, tidak perlu dimarahi lagi.
Dia sudah kehilangan fisiknya.
Mungkin nanti dia akan berguna lagi.
Sekarang, kembalilah ke penjara roh.
Aku sudah bosan dengan monster yang buruk kerjanya.
Aku akan merebut Power Stone dengan menggunakan kekuatanku sendiri. Ha!
Tampaknya waktu itu kau lumayan berhasil.
Ya begitulah, kalau saja aku lebih serius lagi.
Tetapi akhirnya tetap saja.
Kau tidak mendapatkan Power Stone putih, kan?
Apa katamu?
Tidak, tidak, tidak ada maksud apa-apa kok.
Aku mempunyai ide yang sangat bagus.
Pinjamkan jiwa para monster yang dikalahkan oleh Bima X.
Dengan menggunakan monster hantu, kita rebut Power Stone.
Ini bisa dimakan?
Mirip banget lo sama aslinya.
Iya dong, aku udah bikin yang semirip mungkin dengan ketiga Power Stone pakai permen.
Rey, hari ini hari damai sedunia, Rey.
Kamu benar-benar hebat.
Kamu berjuang sampai detik ini.
Sekali-kali Satria boleh loh istirahat.
Tunggu.
Power Stone-nya ketinggalan.
Oh iya, makasih ya Rena.
Kuenya didinginkan dulu.
Kekuatan hatimu itulah.
Bahwa kau adalah satria yang sebenarnya.
Kau yang sekarang pasti bisa menerima kekuatan Bima yang sesungguhnya.
aku akan menerima kamu semua
Itu, kalau aku.
Beraksi. Saat
Pria pasti datang.
tapi kalau aku beraksi
satria pasti akan datang
Gelombang asap yang mengerikan.
Topeng besi, ini pasti ulahmu.
Tidak perlu kujawab.
Bersiaplah untuk mati.
Aku merasakan sesuatu yang gawat.
Sesuatu yang gawat.
Iya, selama setahun ini dalam kasus yang ditimbulkan Fudo,
Banyak hal yang terjadi pada bumi.
Gunung Merapi, angin topan, petir, tumbuhan.
Dan semuanya terkait dengan kekuatan Power Stone.
Kegelapan kali ini juga seperti itu.
Topeng Besi menyebut kekuatan ini sebagai Dark Power.
Lalu kekuatan anti Satria meniadakan efeknya.
Kegelapan itu adalah dark power.
Berarti sama dengan yang dimiliki oleh para satria.
Power itu bukan musuh kita.
Sebaiknya kalian menjauh ya dari sini.
Emangnya kenapa, Kak?
Coba kalian lihat ke atas.
Tempat ini sangat berbahaya.
Jadi kalian harus segera pulang.
Kak.
saya petang juga
dia memang berharapan dan kuat juga
Hahaha.

terima kasih banyak semua